Motor mah gak kenal macet.
Macet ya nggak kenal motor.
Ya udah kalau gitu lu suruh kenalan aja.
Kalau mau pergi tinggal pergi.
Ya kalau pintunya gua kunci, pas mama pulang masuknya dari mana?
Pak Rijal ditunggu Pak Aji di kantor.
Pak Rijal mau bekerja kembali.
Mak gak takut.
Ini kan cucunya emak.
Gue ini udah kenyang ngurusin anak-anak lu.
Mulai dari sekolahnya.
Gak ada yang gua nggak urusin.
Ini kan sebenarnya tanggung jawab laki lu.
Gajinya Kang Rizal nggak seberapa, Mak.
Emangnya gue yang kasih kerja dia di situ?
Dari sebelum dia nikah sama lu kan dia memang udah kerja di situ.
Mak beneran gak mau bantuin Mina?
Emangnya gue kelihatannya bercanda?
Gue tuh gak mau bantu lu lagi.
Sekali enggak, tetap enggak.
Udah, nggak usah nangis di sini.
Ntar air mata lu jatuh di ramuan gue.
Khasiatnya ramuan gue hilang.
Bobok ya, sayang.
Mbak Dia piye kabare?
Maipah jual ramuan ajaib ya?
Iya bang, bener.
Gak mau, Bang.
Orang-orang aja yang pada bego yang mau.
Sakti sih enggak, Bang.
Nah, terus kenapa lo gak coba?
Kalau sampai Ida tahu.
Saya sakti cuma gara-gara minum obat ramuan itu.
Mau taruh di mana, Bang?
Mending minum pil Rambo.
Emang namanya aneh-aneh, Bang.
Biar kesannya mantap.
Padahal nggak mantap.
Jangan salah, Bang.
Orang-orang udah pada tahu, Bang.
Saya belum pernah nyoba sih, Bang.
Gak usah minum.
Wuh, dari postur tubuhnya abang nih.
Udah kelihatan sakti.
Selesai minum ramuannya Maipah.
Buang air seni jadi lancar.
Salah satu tanda-tanda orang.
Mau cerita lagi, Mas?
Saya mau ngasih tahu yo.
Salah satu tanda-tanda orang sehat.
Air seninya bening.
Air seni saya super bening.
Nggak ada keruhnya sama sekali.
Biar Imas bahagia.
Dipakum, ya. Iya bang, siap. Ya. Selamat pagi, Pak Haji. Selamat pagi, Pak Rijal. Silakan masuk.
Silakan duduk, Pak. Ya.
Terima kasih, Pak Haji, sudah menjaga harga diri saya.
Pak Haji baik sekali.
Saya doakan semoga Pak Haji lekas dapat momongan.
Sebentar ya, Pak.
Baru 2 hari Gilnanya sama kita.
Mbak Dia udah luluh.
Ngizinin Guntur tinggal bareng sama kita.
Padahal dari dulu kita selalu minta ya.
Tapi ndak pernah dikasih.
Beb pulangnya cepet ya.
Aku juga sayang sama kamu.
Terima kasih, Pak Rijal.
Berapa bulan?
Pak.
ngijinin putranya untuk tinggal sama saya
Mbak Dia, kakaknya Puput, ngizinin putranya untuk tinggal sama saya.
Kenapa mesti gua sih yang nungguin mama?
Ya kan gue kerja.
Gua kan juga kuliah.
Kan lu kuliah siangan.
Motor mah gak kenal macet.
Macet ya nggak kenal motor.
Ya udah kalau gitu lu suruh kenalan aja.
Lagian lu repot amat sih.
Kalau mau pergi tinggal pergi, tinggal lu kunci pintunya.
Ya kalau pintunya gua kunci, pas mama pulang masuknya dari mana?
Itu urusan lo sama mama.
Mas Jono bilang nafas jadi lega, buang air kecil jadi lancar.
Itu tanda-tanda orang mau sakti.
Kalau gitu kita sewa rumah petakan Maipa aja.
Uang dari mana?
Tinggalnya di rumah mertua.
Ramuannya kita bagi dua.
Handphone dari Tiongkok.
Murah tapi canggih.
ya udah ntar bread
oh ya sudah
dan itu apa